Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama telah menaikkan besaran upah minimum Provinsi DKI Jakarta tahun 2000.
UMP DKI Jakarta ditetapkan sebesar 3,3 juta rupiah.
Besaran UMP ditetapkan berdasarkan Peraturan Pemerintah Nomor 78 Tahun 2015 tentang pengupahan.
Nominal ini lebih tinggi dari UMP tahun lalu yang berada pada kisaran 3,1 juta rupiah.
Meski begitu, UMP 2017 lebih rendah bila dibandingkan penentuan berdasarkan kebutuhan hidup layak yang disebut sebesar 3,4 juta rupiah.